Kita omongin dulu semuanya di dalam, Pak.
Pak, ini ada apa, Pak?
Udah, kamu tenang aja, nanti Papa jelaskan ya.
Enggak, Pa, Pa, Pa.
Apa sih?
Ngapain kamu ada di sini?
Pergi kamu, pergi!
Menjauh dari keluarga saya.
Bella pasti bingung.
Karena dia nggak lihat siapa-siapa.
Dari sini wajahmu kelihatan cantik.
Dengan apa yang kamu lakuin sekarang ini.
Aku sakit hati tau nggak?
Aku harus ngelakuin apa sih?
Kalau kamu seperti ini, Bella.
Tahun aku menahan rindu.
Dan aku berharap ketika aku sampai di Jakarta.
Aku bisa setiap hari sama kamu.
Itu semua untuk
Menebus 10 tahun yang sudah terlewati.
Aku kangen sama kamu.
Masa kamu tega sih ngeliat aku tersiksa seperti sekarang ini?
Cincin ini nggak.
aku mau menangis
Apa?
Kamu tega.
Mau buangnya.
Menemani kamu.
Aku minta maaf dengan tulus.
Iya kak, ya kak, aku ke sana ya.
Ayo kita cepat ke rumah, Pak.
Papa aku ditangkap polisi.
Pak, saya mohon, Saya yakin, Pak. Pak, tolong jangan dibawa dulu, Pak. Kita.
Kita omongin dulu semuanya di dalam, Pak.
karena saya yakin gak mungkin pak
Pak, ini ada apa, Pak?
Udah, kamu tenang aja, nanti Papa jelaskan ya.
Enggak, Pa, Pa, Pa.
Kenapa sih, Ma? Kenapa?
Ngapain kamu ada di sini?
Pergi kamu, pergi.
Menjauh dari keluarga saya, Opi. Menjauh.
Semua selalu aja mengusik keluarga kami.
Pergi kamu, Afif!
Lo tuh cuma bawa sial ya.
Kehadiran lo di sini itu cuma bikin keluarga gue susah terus, Viv.
Tunggu, tunggu. Ini ada apa sih? Kenapa malah

Kamu itu
Semua gara-gara keluarga dia, Bella.
Suami tante itu bekerja keras.
Itu untuk memajukan perusahaan papa kamu, Afif.
Tapi apa yang dia dapat? Apa?
Dia malah dituduh untuk menggelapkan dana pensiun.
Puas kamu, puas Afif.

itu makin begitu

ada di payung kami ini
Aku
Aku
Lah.
Kamu udah denger belum?
Bisa-bisanya dia menipu keluarga kita.
Apakah benar Om Darman melakukan itu atau tidak.
Kurang bukti apa lagi, Afif?
Semuanya udah jelas.
Tanda tangan si Darman ada di setiap berkas penipuan itu.
Kenapa diam aja?
Afif, tunggu Mama.
Kamu kenapa sih?
afif buka pintunya nih mama
Afif sedang mencari tahu.
Bagaimana caranya Om menjebak Om Darman.
Emang ada apa dengan dia?
Mungkin Om sudah terlalu mabuk.
Sampai nggak tahu.
Apa yang sedang terjadi.
Sudah beberapa kali Papa bilang.
Jangan bawa minuman ke dalam rumah.
Karena kami nggak suka.
Ini jelas dilarang oleh agama.
Abi, om nggak tahu apa.
Ini apa-apaan, Afif?
Om gak salah apa-apa, Afif.
ini apaan afif
ini apaan afif
Kamu membunuh Om.
Afif, buka pintunya.
Sekarang memang Om nggak mau mengakuinya.
Afif, buka pintunya. Tapi setelah ini, Mama minta.
Om bakal mengakui semuanya.
Kamu mau ngapain, Afif?
om gak tau apa apa afif tolong afif
Jangan, jangan, jangan.
Afif, buka pintunya.
Mama minta kamu buka pintunya.
Om gak tahu apa-apa, Afif.
Afif tolong, Om gak tahu apa-apa, Afif tolong, Afif jangan.
Afif! Afif! Buka pintunya!
Tolong Afif, jangan Om nggak tahu apa-apa, Afif. Afif! Afif! Afif! Tolong! Buka! Hanya kebenaran yang bisa.